Pemerintah Kota Medan menggusur 380-an kios di Jalan Bulan Medan, Sumatera Utara.
Menurut pemerintah kota, penggusuran tersebut dilakukan untuk mengembalikan fungsi lokasi tersebut.
Sejumlah pedagang menolak penggusuran ini.
Sejumlah pedagang mencoba menghalangi petugas yang akan menggusur kios-kios tempat mereka berjualan di Jalan Bulan, Medan.
Mereka menolak penggusuran karena merasa masih berhak berjualan di lokasi tersebut.
Sejumlah pedagang mengaku telah puluhan tahun berjualan di Jalan Bulan ini.
Mereka berharap tidak dipindahkan, namun diatur waktu berjualannya sehingga tidak mengganggu fungsi jalan.
Selain itu, sebagian pedagang mengaku telah membeli kios yang mereka tempati dari pedagang sebelumnya dengan harga jutaan rupiah.
Mereka juga mengaku rutin membayar biaya pengelolaan yang dikutip oleh pihak perusahaan daerah Pasar Kota Medan.
Tapi pemerintah mengapain rakyatnya? Mana keadilannya?
Tempat di mana? Di Loji. Di Loji tempat harganya berapa? 35 juta.
Dari mana duit kita? Kita pengecer, bukan kayak toke-toke.
Dapat kita pun cuma berapa? 100 ribu, 80 ribu.
Pemerintah Kota Medan melalui perusahaan daerah Pasar Kota Medan mengatakan.
Penggusuran ini dilakukan untuk memfungsikan kembali Jalan Bulan.
Menurut mereka, rencana penertiban ini sudah berulang kali disampaikan kepada para pedagang.
Bahwa pedagang ini adalah pedagang sementara sejak proses dari terbakarnya dulu sekitar tahun.
Untuk itu kita sudah lakukan sosialisasi berkali-kali, tahapan pemberitahuan 1 sudah, 2 sudah, 3 sudah.
Ini adalah tempat penampungan sementara. Ya, ini fungsi jalan.
Jadi tujuan kita pada hari ini adalah
Normalisasi jalan ini, Jalan Bulan.
Pihak PD Pasar Kota Medan juga menyatakan.
Telah menyiapkan relokasi bagi para pedagang di sejumlah pasar di Kota Medan.
Ian Prabudi, Medan.